Hujan deras yang turun hanya beberapa jam di Kota Malang Senin sore.
Sudah membuat banjir di sejumlah wilayah.
Bahkan sebuah mobil hancur dan sebuah restoran porak-poranda diterjang banjir.
Beberapa video amatir warga menunjukkan suasana banjir yang melanda wilayah Kota Malang.
Usai diguyur hujan deras selama beberapa jam Senin sore.
Akibat peristiwa ini, dua mobil rusak akibat hanyut di aliran sebuah sungai.
Bahkan satu di antaranya hancur tak berbentuk setelah terseret banjir ratusan meter.
Menurut warga, mobil tersebut terbawa arus cukup deras dan sempat terbentur jembatan.
Hingga terseret dan berakhir setelah hujan reda.
Selain menerjang mobil, banjir juga mengakibatkan sebuah rumah makan porak-poranda.
Peristiwa terjadi saat genangan air hujan tiba-tiba naik setinggi dada orang dewasa.
Menyapu sejumlah perabotan di dalam rumah makan.
Meter. Langsung besar gitu, Mas? Hujan.
Disertai angin kencang melanda Kota Malang dalam beberapa hari terakhir.
Namun kejadian ini merupakan yang terparah dibanding tahun lalu.